Kalau hari biasa kan rada sepi, kalau acara gini kan rame.
Peningkatan ya ada, karena Ya 50% lah, 50%. Sampai berapa? Dengan adanya kegiatan seperti ini gimana, Pak?
Ya seneng dah, seneng.
Pak, kalau topi yang diminati itu jenisnya apa, Pak?
Kalau Waisak yang diminati biasanya warna putih.